Sepanjang keikutsertaan Indonesia di Olimpiade,
Hanya ada 3 cabang olahraga yang tercatat bisa menyumbangkan medali bagi tim Merah Putih.
Yakni panahan, bulu tangkis, dan angkat besi.
Tapi dari tiga cabang olahraga tersebut,
Baru bulu tangkis yang tercatat bisa menyumbangkan medali emas bagi Indonesia.
Dan di Olimpiade Tokyo nanti,
Bagaimanakah peluang tim bulu tangkis Indonesia untuk dapat meneruskan tradisi emas tersebut?
Ataukah Tokyo akan menjadi olimpiade perdana bagi cabang olahraga lain?
Untuk dapat menunjukkan prestasi tertingginya.
Dengan sederet prestasi dunia yang sudah diraih,
Bulu tangkis memang selalu menjadi andalan Indonesia untuk mendulang emas di ajang Olimpiade.
Namun pandemi COVID-19 yang melanda dunia membuat peta persaingan di Olimpiade Tokyo nanti akan menarik.
Minimnya turnamen selama 1,5 tahun belakangan akibat pandemi.
Membuat perkembangan kekuatan pemain lawan sulit ditebak.
Dengan kondisi tersebut,
Kekuatan mental bertanding akan menjadi pembeda sekaligus faktor penentu di Tokyo nanti.
Dari 11 atlet bulu tangkis Indonesia yang akan tampil di 5 nomor,
Secara realistis, peluang terbesar Indonesia untuk meraih medali emas ada di nomor ganda putra.
Kalau melihat kondisinya boleh dibilang Kevin Marcus dan Hendra Ahsan yang sangat diharapkan untuk bisa meraih.
Dan dari sisi undian pun
Karena Kevin kan bergabung, Kevin Marcus bergabung dengan Liang Wang Chi-lin dari Taiwan.
Yang di luar dugaan di leg Asia kemarin mereka mencatat hat-trick 3 pekan 3 gelar juara.
Jadi memang saya kira persaingan di ganda ganda putra ini relatif cukup keras ya, diikuti oleh 16 pasangan.
Ya mudah-mudahan di fase grup ini benar-benar menjadi ajang pemanasan yang bisa dilakukan oleh Kevin dan Marcus dengan mulus.
Cabang olahraga lain yang tampil di Tokyo juga bukan tanpa peluang.
Di angkat besi, lifter andalan Indonesia.
eko yuli irawan bertekad untuk menang
Irawan bertekad untuk menjadi penyumbang medali emas Olimpiade pertama bagi Indonesia di luar cabor bulu tangkis.
Dengan progres latihan yang sudah dicapai,
Eko yang turun di kelas 61 kg optimis dapat mengeluarkan penampilan terbaiknya di Tokyo nanti.
Sebagai catatan, total angkatan terbaik Eko Yuli seberat 317 kg.
Hanya terpaut 1 kg dengan catatan terbaik rival beratnya, lifter peringkat 1 dunia,
Bila kembali dapat meraih medali di Tokyo,
Eko akan menorehkan prestasi tersendiri dengan mampu terus menyumbangkan medali.
Bagi Indonesia di 4 kali Olimpiade yang diikuti. Kita akan.
Yang terbaik aja. Yang pasti kita lihat di hari.
Bagaimana peluangnya.
Kita lihat pemanasan.

terus kesehatan kita
Semua sesuai dengan yang kita inginkan.
Mohon doa restunya untuk kami tim angkat besi Olimpiade.
Supaya bisa memberikan prestasi yang terbaik.
Pelepasan kontingen Olimpiade Indonesia secara resmi.
Dilakukan Presiden Joko Widodo di Istana Negara pada 8 Juli lalu.
Namun pandemi membuat acara ini hanya dihadiri oleh 4 perwakilan atlet saja.
Sementara sisanya mengikuti prosesi acara secara daring.
Dengan total 28 atlet yang berangkat,
Mereka akan tampil di cabur atletik, panahan, rowing, menembak,
Bulu tangkis, angkat besi, renang, dan selancar.
Erlangga Wisnuaji, Softan Herdiagama, Jakarta.